Hujan deras yang mengguyur wilayah Bogor dan Jakarta membuat air Kali Baru Jakarta Timur.
Tepatnya di depan Pasar Induk Kramat Jati, meluap dan menggenangi Jalan Raya Bogor.
Selain genangan setinggi 30 cm, adanya pohon tumbang yang menimpa sebuah tiang lampu penerangan jalan juga menyebabkan kemacetan.
Menurut warga Jalan Raya Bogor, di depan Pasar Induk Kramat Jati sering tergenang akibat hujan deras dan luapan Kali Baru.
Hujan yang juga mengguyur wilayah Jakarta Utara menyebabkan Jalan Raya RE Martadinata
Serta di Jalan PLTU Tanjung Priok terendam air lebih dari 30 cm.
Sejumlah kendaraan roda dua mogok dan terpaksa didorong akibat menerobos kenangan air.
Sementara itu, akibat hujan disertai angin kencang, pohon beringin berdiameter 1 meter tumbang di Jalan Angsana, Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Selain menimpa pos keamanan, sejumlah kendaraan bermotor juga mengalami kerusakan akibat tertimpa pohon tersebut.
Jadi memang ada suara krek krek krek krek. Tapi alhamdulillah tuh pohon rubuhnya ke belakang.
Enggak ke samping, kalau ke samping kita itu ketiban semua itu habis.
Alhamdulillah orang nggak ada yang kena.
Cuman mobil 2, motor ada 5 kalau nggak salah itu.
Petugas pemadam kebakaran serta dinas pertamanan langsung turun ke lokasi untuk mengevakuasi pohon tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.